Hidup mati semua berarti.
Sebagai tumbuhan yang sangat dihormati umat Hindu di Bali,
Pisang memiliki keistimewaan.
Jika menebang yang belum berbuah,
Pohon pisang tidak akan mati dan akan tumbuh kembali.
Hal ini menunjukkan pohon pisang mempersembahkan kekayaan alam kepada bumi sebelum mati.
Tumbuhan multimanfaat itu hadir dalam upacara Bali.
Mulai daun, buah, batang, hingga bonggolnya.
Pisang atau biu dalam bahasa Bali.
Dianggap sebagai pohon keramat dan merupakan perwujudan dari Dewi Kali.
Nah, karena di Bali mulai dari kita lahir.
Kita udah lakuin upacara itu pun selalu ada.
Kalau nggak daun, buah pasti ada.
Oke, jadi semua bagian itu ya dari pisang.
Seperti ini, kita boleh mungkin bergerak sedikit ya, tunjukkan ke saya.
Apa ini yang bisa dimanfaatkan sebenarnya?
Ini bisa kita jadiin apa saja.
Kalau di Bali sampai mati pun kita masih pakai ini.
Kremasi ada bahan ini selalu. Oh, oke.
Sampai kremasi pun digunakan.
Iya, masih digunain ini.
Jadi kalau masih kecil, kalau ngambil daun.
Daunnya kita kasih ibu buat bikin sesuatu.
Terus batangnya kita bisa bikin mainan.
Nah, tadi apa dari ini apa yang chef bikin?
Dari ini saya masak kare.
Jadi karinya itu spesial dari ibu resepnya.
Turun temurun ya, itu yang harus dipertahankan sebagai orang Bali.
Asli, tentu budaya itulah yang menjadi cirinya yang harus dijaga ya, Chef ya.
Praktisi budaya Sugilanus menuturkan,
Pisang melambangkan roh yang terus hidup.
Sehingga selalu dirayakan dalam berbagai kesempatan.
Ini semua terintegrasi melambangkan kesemestaan kita.
Nah, pisang menjadi penting karena tadi itu pusuhnya itu.
Pusuhnya atau jantung pisang itu memang.
Kalau meninggal atau berpulang.
Seorang biasanya dikremasi dengan dilambangkan dengan jantung.
Ada upacara tinggi, upacara kematian.
Yang mengantar roh sehingga sampai ke tujuan atau selamat.
Itu disimbolkan dengan jantung pisang.
Jantung pisang adalah spirit yang tidak pernah mati, tidak.
Kita sebenarnya secara fisik mati.
Tetapi secara spirit tidak.
Perjalanan itulah yang dirayakan.
Atau disimbolkan dengan pisang.
Sebagai bentuk apresiasi terhadap pisang,
Chef Putu mengolah akar.
Dan urap bunga pisang menjadi nasu galet.
Tadi juga kalau dilihat dari
Jadi sebenarnya cara masaknya itu sebenarnya tidak yang terlalu matang ya?
Tidak susah sih sebenarnya.
Cuman untuk bikin empuk akarnya itu kita perlu waktu 1,5 jam.
Oke, saya boleh coba langsung ya,
boleh silakan silakan
pedas saat itu
seluruh makanan berapa lama sudah dikacau
Pedas ya. Oh.
Meal, how long it take, sir? Could you tell us about the taste also? The base. Us directly right now.
Chef Putu memadupadankan bumbu Bali dengan bumbu rica khas Sulawesi dalam hidangannya.
Inilah kreasi unik yang membuat rasa masakannya berbeda.
Tapi juga bisa dengan bumbu lain sebenarnya.
Kalau di Bali paling basicnya pasti dengan bumbu Bali itu sendiri.
Jadi kalau nggak bahasa genep ya bahasa Rajang.
Dua itu ya, yang paling mungkin untuk dikombinasikan ke sini.
Lebih banyak kalau makanan Bali sedikit ekstrim lah untuk yang bukan orang Bali.
Pakai darah segala macam.
Oh iya, sampai seperti itu.
Ini, oh ya, ini pedas banget.
Saya maksudnya nggak expect untuk kita makan akar pisang seperti ini bisa menjadi dengan tekstur yang sangat empuk banget ini.
Ini empuk banget.
Tadi itu yang kesulitannya membuat empuknya itu ya?
Ya.
Piranti Sekar Suara Sep yen sampun duwe.
Sebagai jenis buah yang tak terlewat dalam setiap persembahan upacara Hindu Bali,
Kebutuhan pasokan pisang sangat tinggi ketika masyarakat Bali memperingati Hari Raya Galungan dan Kuningan.
kebutuhan pasokan pisang sangat tinggi ketika masyarakat bali memperingati hari raya galungan dan kuningan

kebutuhan pasokan pisang sangat tinggi ketika masyarakat bali memperingati hari raya galungan dan kuningan
selalu kalau kita bikin offering pasti ada pisang

semua offering ya upacara
Salah satu pelengkap yang selalu harus ada di semua sesajian kita.
Dan berarti juga berarti pisang karena kesehariannya lekat dengan masyarakat Bali.
Mereka juga hampir rata-rata di rumah punya pohon pisang ya.
Menarik. Belajar dari filosofi pisang, meski tak berumur panjang, pisang sangat besar manfaat dan
Kegunaannya. Thank you so much loh, Chef. Siap, sama-sama. Sangat menarik sekali kreasinya dan juga ini keren banget saya.
Sampai amazed dengan apa yang tadi dibikin di sini dari semuanya tanpa ada sisa, dan itu yang penting.
Kita bisa manfaatkan apa yang dikasih alam buat kita. Siap. Thank you ya, Chef ya. Siap, terima kasih banyak. Through the Nusantara by Locavore ya. Dua. Begitu pula dengan
Manusia yang tak pernah tahu kapan usia berakhir. Pisang mengajarkan hendaknya berbuat optimal agar
Mendatangkan manfaat bagi sesama. Tim Liputan CNN Indonesia, Ubud, Bali.